Bagi sebagian orang, keterbatasan bak tembok besar yang menghalangi proses panjang dalam perkembangan hidup.
Namun hal ini tak berlaku bagi David Jacobs, seorang atlet para tenis meja Indonesia.
Dengan semua prestasi yang diraih, David membuktikan ia mampu menjawab semua tantangan dengan kerja keras.
Nama Dian David Michael Jacobs dikenal sebagai salah satu atlet para tenis meja Indonesia.
Kehidupan David Jacobs tidak bisa dilepaskan dengan olahraga satu ini.
Hal pertama yang ada di benak kita pada saat menyebut nama David Yacob, tenis meja.
Jadi antara dua nama ini udah jadi satu ya, sudah identik.
Karena begitu kita sebut David, di situlah ada tenis meja.
Karena seorang David itu siapa pun yang membicarakan dia tidak akan melepaskan tenis meja.
Yang merupakan bagian hidup dari dia.
Hal ini tak lepas dari untaian prestasi David selama berkecimpung sebagai atlet nasional Paralimpik Komite Indonesia.
Sebuah wadah bagi para atlet penyandang disabilitas.
Ragam prestasi dari kejuaraan internasional, multi event Asia, ASEAN, hingga Paralimpik pernah dirasakan pria 45 tahun.
Medali perunggu dari cabur para tenis meja kelas tunggal putra di London 2012 memiliki makna penting bagi prestasi olahraga Indonesia di ajang Paralimpik.
David adalah pelepas dahaga medali Indonesia di ajang itu setelah 20 tahun nyaris tanpa prestasi.
Prestasi yang sama kembali diukir di Tokyo.

Jauh sebelum merasakan puncak karirnya saat ini.
Perjuangan David Jacobs meniti karir di olahraga tenis meja tergolong sulit.
Khususnya saat ia harus menerima kondisi fisik yang berbeda dengan lawan-lawannya di masa lalu.
Ya, jadi dari lahir kalau ibu saya cerita sih, waktu saya agak berat badannya agak ini ya.
Maksudnya agak besar, terus mungkin zaman dulu itu kan masih alatnya belum terlalu ini.
Canggih lah terus.
Dipaksa gitu terus kena saraf tangan kanan saya gitu loh.
Sebelum dikenal sebagai atlet NPC Indonesia, David pernah berkarir di olahraga tenis meja non-disabilitas.
Sempat merasa kurang percaya diri, karirnya di ajang non-disabilitas ternyata cukup mentereng.
David pernah menjuarai turnamen tenis meja nasional di sektor ganda putra pada 2000.
Ia bahkan pernah meraih torehan medali perunggu dan medali perak saat mewakili Indonesia di ajang SEA Games pada 2001, 2003, 2005, 2007, dan 2000.
Setelah mengarungi karir sebagai atlet tenis meja di kelas non-disabilitas, David kemudian memutuskan melanjutkan karirnya sebagai atlet penyandang disabilitas.
Pada 2010, David yang kala itu berusia 33 tahun.
Bergabung dengan NPC Indonesia.
Dan saya dites dulu, Mas.
Jadi saya dites.
Ya lucunya saya dites lawan pemain-pemain Peparnas lah, Pak, Paralimpik di Solo gitu loh.
Akhirnya saya dites sama teman-teman.
Oh ya, kamu ternyata bagus gitu kata Pak Seni.
Akhirnya saya dipilihlah menjadi atlet NPC Indonesia.
Dan waktu itu kebetulan langsung hampir ada ASEAN Para Games.
Asian Para Games kurang lebih.
Satu bulan lagi mungkin.
Akhirnya saya ikut bergabung dengan ya pelatnas di NPC Indonesia untuk ikut ASEAN Para Games di Cina.
Keputusan bergabung sebagai atlet NPC Indonesia menjadi tepat.
Pria berdarah Maluku kini menjadi salah satu tumpuan Indonesia untuk mengukir prestasi di olahraga penyandang disabilitas.
Pada 2020, David kemudian mengajak istri dan keempat anaknya untuk menetap di Solo selama pelatnas berlangsung.
Memiliki keluarga yang mengerti dan mendukung perjalanan karirnya menjadi anugerah yang tak ternilai bagi David.
Saya udah tahu sih kalau sebagai istri atlet kan ya siap nggak siap ya harus ditinggal ya.
Apalagi pada saat saya baru nikah kan, saya baru hamil, apa kan banyak ditinggal ya.
Tapi kan namanya dia lagi berjuang ya, kita hanya bisa berdoa aja yang terbaik buat David.
Saya sering bilang sama dia kalau dia harus bersyukur bahwa dia punya.
Kelebihan yang orang lain gak punya.
Karena untuk jadi seperti dia itu kan banyak ya.
Tapi gak semuanya bisa seperti dia ya, Mas ya.
Jadi dia harus dibalik kekurangannya dia, dia kan punya kelebihan yang orang lain belum tentu punya bisa seperti dia.
Pernikahan David bersama Jenny dikaruniai 4 orang anak.
Dari keempat anak, tiga orang anaknya sudah mulai mengenal olahraga sejak dini.
Namun saat ini hanya satu anaknya.
Yang mulai mengenal olahraga tenis meja.
Dari keempat anak itu semuanya olahraga nih, Mas?
Udah ada yang serius belum?
Ya pada senang sih, pada senang olahraga.
Yang pertama, dia senangnya badminton.
Main nih sekarang.
Dia main masuk klub di Solo.
Karena dia emang melihat prestasi badminton Indonesia kan ya mendunia lah ya. Motivasi dia. Mendunia.
Jadi motivasi buat dia.
Saya sih ya senang aja kan, yang penting selama positif ya kita dukung.
Kalau yang kedua tuh memang ya Gusto ini.
Senang tenis meja.
Memang saya sih pinginnya ada paling nggak satu lah bisa.
Sempat Mas David arahin dikit.
Ya, Saya arahin biar mungkin bisa nemenin saya main juga. Oh, iya. Gitu kan.
Rasa syukur yang tak terhingga terus disampaikan oleh David.
Atas semua capaian dan karunia yang diberikan berupa keluarga yang bahagia.
Restu dan dukungan keluarga masih sangat ia butuhkan.
Bahkan saat akan bertanding sekalipun.
Saya pernah nih mau bertanding ke mana nih, lagi istilahnya berantem lah.
Berantem maksudnya berantem cekcok-cekcok gitulah.
Ya itu aja kan fokusnya kan udah agak ini kan.
Maksudnya kurang gitu dalam bertanding gitu loh.
Jadi saya ya selalu kasih arahan.
Karena kan saya sering pergi-pergi kan.
Sering kasih arahan ke istri.
Ya kamu harus support, kamu harus mendukung.
Karena itu kan maksudnya secara mental saya juga kan berpengaruh banget kan.
Kalau lagi bertanding gitu loh.
Perkembangan olahraga disabilitas di Indonesia yang cenderung positif tak luput dari perhatian David.
Mas sebagai atlet, Mas David ya bisa dikatakan sudah tidak muda lagi nih ya Mas ya.
Sebagai atlet di usia 45 tahun gitu.
Terus selama berkarir di atlet disabilitas gitu ya di Indonesia.
Masih punya keresahan nggak sih, Mas, atau apa ya sebelum
Sebelum saya pensiun nih, kok kayaknya masih ada yang belum selesai nih. Maksud.
Maksudnya pandangan dari Mas David sendiri di pembinaan olahraga disabilitas di Indonesia.
Masih ada keresahan itu nggak sih di Mas David sendiri?
Kalau saya ngelihat, mungkin saya komen yang tenis meja aja kan.
Karena saya lebih ngerti yang di tenis meja.
Kalau saya melihatnya regenerasi sih, Mas.
Regenerasi maksudnya, jadi setelah mungkin ya mungkin suatu saat.
ya mungkin suatu saat
Pensiun atau apa.
Memang yang agak masih jauh banget gitu loh, maksudnya yang di gapnya agak jauh. Gapnya
Makanya saya pingin banget gimana mempersiapkan, maksudnya regenerasi ini gitu lah.
Tapi kan memang saya pinginnya sih bisa pelatnas bareng yang sama yang muda-muda. muda-muda
Gelimang prestasi di dunia tenis meja tak serta-merta membuat seorang David Jacobs puas.